Empat kabupaten di Jawa Timur yang mencatatkan angka kasus positif COVID-19 baru terbanyak adalah.
Lumajang dengan 100 kasus, Jember 60 kasus, Trenggalek 41 kasus, dan Banyuwangi 30 kasus.
Epidemiolog Universitas Airlangga Surabaya Athoillah Isfandiari mengungkapkan.
Lonjakan jumlah kasus ini berkaitan dengan aktivitas pengumpulan warga.
Baik pada pilkada, demonstrasi, maupun masa libur panjang.
Pada 17 Agustus, ada 417 kasus baru COVID-19 di Jawa Timur.
Bahkan, data Satgas Nasional mencatat jumlah yang lebih banyak, 480 kasus.
Atau naik dua kali lipat dari hari sebelumnya 206 kasus.
Pada 19 November, ada 425 kasus baru.
Disiplin mematuhi protokol kesehatan cenderung merosot di kabupaten.
Sehingga jumlah kasus baru relatif naik.
Hal ini berbanding terbalik dengan kota besar seperti Surabaya.
Yang jumlah kasusnya melandai karena tingkat kepatuhan terhadap protokol kesehatan.
Mencapai 70 sampai 80%.
Di kota besar tingkat kepatuhannya itu terjaga sehingga kasusnya cenderung melandai.
Tetapi di perifer masyarakat ini menganggap bahwa.
Pandemi ini sudah mulai terkendali sehingga apa namanya itu kepatuhannya itu jadi menurun.
Jadi banyak terjadi apa namanya itu abai ya dalam protokol kesehatan.
Atoilah juga menyebut.
Ada dua klaster baru di Jember yang berkaitan dengan pilkada dan aktivitas di universitas.
Negeri Jember.
Kasus positif ditemukan di kampus dan 2 orang dinyatakan meninggal.
Juru bicara Satgas COVID-19 Jawa Timur, Makian Jibril mengatakan.
Okupansi rumah sakit rujukan COVID-19 meningkat pasca libur panjang.
Data Satgas COVID-19 Jawa Timur menunjukkan.
Jumlah pasien baru yang dirawat pada 17 November mencapai 2.172 orang.
Naik 154 orang dibandingkan 16 November.
Dan pada 18 November bertambah 96 orang.
Atoila memprediksi jumlah kasus baru akan naik seiring dengan adanya pilkada serentak.
Dan libur panjang pada Desember mendatang.
Menurutnya, komitmen mematuhi protokol kesehatan harus ditegakkan.